Kita lihat berikutnya, Saudara, WNA buat pabrik narkoba di Bali.
Polri beserta tim gabungan berhasil membongkar laboratorium narkoba di sebuah villa kawasan Canggu, Bali.
Tiga warga negara asing ditangkap karena terlibat dalam produksi narkoba.
Di villa ini, Bareskrim Mabes Polri mengungkap aktivitas pabrik beragam jenis narkoba.
Termasuk pengembangan tanaman ganja dengan sistem hidroponik.
Dikontrak oleh para tersangka sejak 2023, ruang bunker villa atau bawah tanah didesain sebagai tempat produksi narkoba.
Empat orang tersangka ditangkap, dua di antaranya warga Ukraina sebagai orang yang memproduksi narkoba.
Dan satu warga Rusia berperan sebagai pengedar.
Serta seorang WNI jaringan gembong narkoba Freddy Pratama berperan sebagai kurir.
Produk narkoba yang dihasilkan para tersangka salah satunya diedarkan menggunakan aplikasi Telegram.
Kemudian pemasarannya menggunakan jaringan Hydra Indonesia.
Dan ada Darknet Forum 2 atau 2 roads.cc.
Melalui aplikasi Telegram Bot, beberapa grup Telegram tersebut.
Dan juga pembayarannya salah satunya juga menggunakan mata uang kripto.
Dalam pengungkapan ini juga terhadap tiga orang yang masih DPO.
Dan sudah kita lakukan pencekalan.
Dan sudah kita masukkan dalam red notice.
Yaitu dua orang warga Ukraina dan satu orang WNI.
Ketiga-tiganya berperan sebagai pengendali.
Dari pabrik narkoba, Bareskrim Polri menyita sejumlah barang bukti.
Berupa alat cetak ekstasi, ratusan kilogram berbagai jenis bahan kimia,
Hingga beragam jenis narkoba seperti ganja sebanyak 382,19 gram.
Hasis sebanyak 484,92 gram.
Mefedron sebanyak 247,33 gram.
Estimasi nilai dari barang bukti diperkirakan mencapai 11,5 miliar rupiah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat Arisia Nipar, Kadek Santosa, Kompas TV, Badung, Bali.